Kecelakaan maut yang menelan 10 korban jiwa ini terjadi pada Senin sore saat kondisi lalu lintas padat karena menunggu lampu merah.
Keberadaan lampu pengatur lalu lintas di pertigaan perumahan Cibubur CBD tersebut sebelumnya telah dikeluhkan pengguna jalan.
Karena kerap menjadi salah satu penyebab kecelakaan terutama kendaraan berat karena berada tepat di jalan menurun.
Dedi dan pengguna jalan lain menyebut dalam sebulan terakhir sedikitnya 3 kasus kecelakaan terjadi di lokasi ini.

Sampah, bawa galon, pertama galon, buat galon. Ada korbannya. Ya, kalau sebelum lampu merah ya aman-aman aja.
Aman-aman aja. Ya. Ini sejak ada lampu merah gimana, Pak?
Kalau dari Kejadian lah, mesti dimatiin lampu merah.
Tak hanya itu, petisi online yang menuntut penutupan lampu merah tersebut pada Rabu dini hari telah ditandatangani lebih dari 38.000 pendukung.
Setelah melakukan penyelidikan dan olah tempat kejadian.
Perkara Polda Metro Jaya telah menetapkan dua tersangka.
Yaitu S yang merupakan sopir truk tangki Pertamina dan K sebagai kernet truk.
Ini telah menetapkan dua orang tersangka terkait dengan kasus ini.
Yang pertama terhadap Saudara Supadi.
Ini adalah supir truk tangki BBM tersebut.
Kemudian yang kedua adalah saudara.
Kasira.
Ini merupakan kenek daripada truk tangki BBM tersebut. Ya.
Dugaan sementara akibat penyebab kejadian ini adalah adanya remblong.
Saat ini kedua tersangka masih diperiksa oleh penyidik Subdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya.
Tim Liputan CNN Indonesia.